Almarhum Eril Aryo Ristanto Dardak, adik Bupati Trenggalek, Emil Dardak, dimakamkan di TPU Tanah Kusir, Kebayoran Lama, Jakarta Selatan, Kamis siang.
Keluarga almarhum mengaku sudah ikhlas dengan kepergian Eril.
Di tengah suasana duka, jenazah almarhum Eril Aryo Ristanto Dardak, adik Bupati Trenggalek Emil Dardak, diturunkan ke liang lahat.
Kepergian Eril yang mendadak meninggalkan duka bagi keluarga, kerabat, dan teman kampus almarhum.
Kakak kandung almarhum Emil Dardak mengatakan keluarga sengaja menolak proses autopsi karena telah mengikhlaskan kepergian almarhum.
kaka kandung almarhum emil dardak mengatakan keluarga sengaja menolak proses autopsi karena telah mengikhlaskan kepergian almarhum
TKP berlangsung tertutup. Eril ditemukan tidak bernyawa pada Rabu siang di rumah kos yang sudah ia tinggali semenjak mulai kuliah di salah satu perguruan tinggi di Kota Bandung.